Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah senang sekali saya Eva Yunizar.
Hari ini kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya Kiai Haji Muhammad Faiz.
Untuk menggapai kemuliaan selalu sehat.
Alhamdulillah, insya Allah ya Kiai.
Baiklah, hari ini tema yang akan kita bahas adalah.
Takut dan berharap kepada Allah.
Tentunya bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Silahkan Anda bisa sampaikan melalui email yang tertera di layar kaca Anda.
Langsung saja kita bahas tema hari ini.
Nah, Kiai, kita itu harus selalu takut.
Tapi juga harus selalu berharap kepada Allah.
Nah, ini bagaimana menerjemahkannya dan bagaimana menjalankannya dalam kehidupan sehari-hari?
Tema ini sepertinya potongan dari ayat Al-Quran.
Karena di dalam Al-Quran itu Allah mengajarkan kepada kita hambanya.
Orang yang beriman itu pasti selalu berharap akan rahmat Allah.
Dan orang yang beriman itu pasti takut dengan azab atau balasan yang akan Allah berikan.
Oleh karena itu di dalam agama.
Ini menjadi dua terminologi yang harus melekat dalam jiwa setiap orang yang beriman.
dan ini menjadi dua terima kasih yang akan allah berikan
Kehidupan yang bahagia di dunia dan di akhirat. Yang ingin saya katakan sebagai muqaddimah dari perbincangan kita, para ulama itu menggambarkan.

Kepala. Nah, kepala ini kan akan menjadi pusat hidupnya kan. Karena kalau kepalanya dipotong kan berarti burungnya menjadi mati.
Kemudian dia punya dua sayap.
Dan yang sebelah kirinya adalah al-khauf.
Harapan dan takut ini harus dibangun dengan dasar kecintaan kepada Allah.
Karena kalau saya berharap atas sesuatu yang saya cintai.
Itu pasti berbeda dengan harapan terhadap sesuatu yang boleh jadi.
Saya tidak memiliki rasa cinta yang sama.
Misalnya, ketika kita masuk ke rumah sakit.
Karena adik saya sakit misalnya.
Yang sakit di rumah sakit itu kan bukan cuma adik saya.
Ada adiknya orang lain juga.
Tetapi pastinya ketika saya mendoakan orang orang yang sakit di sana.
Gerakan hati itu pasti berbeda.
Ketiga yang saya doakan adalah orang yang saya cintai.
sama dengan rasa takut kan
Sama dengan rasa takut kan.
Itu berbeda dengan rasa takut saya akan masa depan anak orang lain.
Rasa takut saya terhadap kehidupan keluarga saya.
Itu pasti berbeda dengan rasa takut saya dari penguasa.
Nah, ini semuanya yang akan memberikan warna itu adalah rasa cinta.
Begitu kita bisa mencintai Allah.
Semata-mata semua yang kita katakan seperti dalam sholat.
Bahwa hidup ini bermula dari Allah.
Dan akan bermuara kepada Allah.
Maka harapan dan rasa takut itu akan menjadi indah.
Keindahannya ketika saya merasa takut kepada Allah kan.
Maka saya buktikan karena saya cinta kepada Allah.
Sama, ketika saya cinta kepada istri saya.
Hal-hal yang tidak disukai oleh istri saya.
Itu pasti saya hindari.
Saya hindarinya itu bukan karena rasa takut loh.
Tetapi karena saya rasa cinta.
Misalnya ada istri yang tidak suka.
Ya, kalau suaminya itu habis berganti baju.
Kemudian bajunya ditaruh di atas tempat tidur.
Di atas apa pun di kamar.
Tapi istrinya lebih suka.
Oke lah mas, kalau nggak mau melipat.
Ya, lipat saja seadanya.
Tapi masukkan ke dalam keranjang yang sudah dia siapkan untuk pakaian yang kotor.
Kemudian tidak melakukan itu.
Dengan rasa, oh saya berani kok sama istri saya.
Itu juga mungkin tidak ada implikasi apa pun di rumah tangga saya.
Mungkin istri saya juga pada akhirnya akan takut juga kepada saya ketika saya bentak.
Nah, oleh karena itu ketika kita bicara antara harapan dan takut.
Itu yang pertama harus didasari oleh kecintaan.
Kalau kemudian banyak kita temukan ya sehari hari.
Masyarakat atau umat yang kemudian lebih mengedepankan rasa harap.
Akhirnya kemudian berbuat dosa.
Dengan harapan mendapatkan ampunan dari Allah Swt.
Nah itu bagaimana tuh Kiai?
Itu dalam pandangan tasawuf misalnya.
Itu juga tidak salah.
Tetapi dia bukan orang yang baik.
Kalau orang yang baik ketika dia berharap.
Pasti dia akan melakukan tindakan.
Yang selalu kita pahami sebagai tindakan yang positif.
Kalau saya misalnya tadi.
Karena saya mencintai anak saya.
Maka saya akan memberikan apa yang dicintai oleh anak saya.
Tentu dalam bentuk yang terbaik.
Anak saya kepengen misalnya dibelikan tas untuk sekolah.
Maka ketika saya memiliki rasa cinta.
Dan saya berharap untuk mendapatkan cinta anak saya.
Maka saya akan membelikan tas bukan saja.
Yang diinginkan oleh anak saya.
Tapi boleh jadi dengan kualitas yang terbaik.
Pada tas yang diinginkan oleh anak saya.
Maka ketika kita berharap kepada Allah.
Kita berharap akan rahmatnya.
Nah, ketika kita ingin mendapatkan rahmat.
Dari Tuhan yang kita cintai.
Maka lakukanlah apa-apa yang dicintai oleh Tuhan itu sendiri.
Karena begitu kita mengekspresikan cinta kita kepada Allah.
Dengan harapan ya, bahwa rahmat Allah itu sedemikian.
Demikian luas kita implementasikan dengan pekerjaan.
Yang mendekatkan kita dalam memenuhi harapan tersebut.
Itu adalah harapan yang harus dilakukan oleh kita.
Kalau kita berharap akan rahmat Allah.
Tapi tidur sepanjang hari.
Tidak melakukan apa pun kegiatan yang positif misalnya.
Itu sebetulnya kata ulama bukan berharap dia.
Tapi dia tertipu dengan angan angan semu.
Nah, ini yang boleh jadi.
Harus selalu kita hindari.
Oke, jadi harapan dan doa itu sebetulnya tidak hanya untuk masalah-masalah yang besar.
Biasanya manusia ini kalau sudah punya masalah besar.
Ada harapan dan doa kepada Allah. Betul.
Tapi harus dilakukan dari mulai kehidupan hal-hal yang kecil.
Betul, betul. Apa pun itu harus kita lakukan.
Karena demikian ya.
Kita ini kan sering ketika berharap kepada Allah.
Itu harapan sebetulnya memenuhi hawa nafsu kita.
Kita berharap dapat rahmat Allah itu dalam bentuk mobil yang bagus.
Dalam bentuk gaji yang besar.
Itu kemudian kita.
Rumah yang mewah.
Itu kemudian kita selalu berharap akan itu.
Maka kita sering berdoa, dipahami doa itu pada aspek itu.
Bahwa harapan untuk masuk surga.
Harapan untuk bertemu dengan Allah.
Harapan untuk meraih kebahagiaan yang hakiki.
Itu juga harus kita perjuangkan.
Dengan penuh kecintaan kepada Allah.
Nah, ketika kita tahu bahwa.
Masuk surga itu berat.
Nah, semakin tinggi pengharapan kita.
Pasti yang kita lakukan itu.
Akan semakin besar seharusnya.
Kalau saya ingin bertemu dengan orang.
Yang orang itu dalam kehidupan duniawi.
Akan menentukan jalan hidup saya.
Ketika saya menunggu untuk ditemui.
Menunggu dalam waktu yang cukup lama.
Tapi saya tidak pernah meninggalkan rumah dia.
Karena saya punya pengharapan yang penting.
Nah, itu sebetulnya yang mendorong.
Pengharapan itu menjadi benar.
Sebagaimana juga dengan rasa takut kan.
Rasa takut itu kalau dibangun dengan cinta.
Maka seperti kita kembali kepada kedua orang tua kita.
Itu yang rasa takut itu.
Harus juga diiringi dengan pekerjaan.
Yang membuat kita tidak terkena amarah tersebut.
Baik, menarik sekali.

Tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Takut dan Berharap Kepada Allah.
Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Kalau kemudian ada orang yang merasa.
Bahwa dirinya sudah terlalu banyak berbuat maksiat.
Dan akhirnya kehilangan harapan.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena takut dia tidak akan mendapatkan ampunan.
Dan tidak akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala.
Nah, itu bagaimana ya Kiai?
Itu di dalam Al-Quran sudah diingatkan.
Ketika ada orang yang
Yang berlebih-lebihan dalam mengerjakan dosa.
Perintah agama itu.
Jangan pernah berputus asa.
Dari harapan untuk mendapatkan rahmat Allah.
Karena di dalam Al-Quran itu juga disebutkan. Innahu layai asumir rauhillah ilal qawmul kafirun.
Orang yang gampang berputus asa.
Itu identik dengan kekafiran.
Kafir itu dalam bahasa Arab.
Nah, ketika dia berputus asa dari rahmat Allah.
Itu seolah dia menutupi.
Tentang Allah itu sendiri.
Oleh karena itu orang tidak pernah boleh berputus asa.
Karena Allah itu ketika kita baca Quran mana pun.
Maka ayat pertama yang kita temukan adalah.
Rahmat Allah itu selalu.
Maka kemudian ada satu cerita ya.
Ada seorang ahli ibadah yang berangkat ke masjid.
Pada waktu sholat duhur.
Ketika dia berangkat, dia menemukan.
Ada seorang anak kecil dimarahi sama ibunya.
Sampai kemudian dikunci pintu rumahnya.
Dikeluarin kan kita biasa tuh ngelihat.
Kalau kamu nakal saya keluarin loh dari rumah.
Maka orang tadi berangkat ke masjid waktu duhur.
Dia melihat anaknya itu menggedor-gedor pintunya.
Aku lapar.
Dia pulang dari duhur.
Anak itu tetap nggak dibukain pintunya.
Kemudian dia berangkat lagi sholat asar.
Dia mendapati anak tersebut.
Dalam kondisi yang sama.
Nangis, menjerit, mengeluh.
Dan tidak dibukakan pintunya oleh ibunya.
Dia pulang juga seperti itu.
Berangkat maghrib masih seperti itu.
Begitu dia pulang dari maghrib.
Sama seperti itu.
Berangkat sholat isya ke masjid.
Dia masih mendapati pemandangan yang sama.
Tetapi begitu.
Dia pulang dari masjid.
Dia mendapati bahwa ibu anak tersebut.
Sedang menggendong dan memeluk anaknya.
Dengan penuh kasih sayang.
Itu kan ilustrasi.
Ketuklah pintu rahmat Allah.
Bukan sekali dan bukan dua kali.
Karena Allah ingin menunjukkan rahmat yang sejati.
Kalau dibuka pada ketukan yang pertama.
Boleh jadi buat orang yang tadi itu.
Yang suka menggampangkan.
Maka dengan mudah dia katakan.
Ah, nggak susah kok dapat rahmat Allah.

Allah, ternyata saya sekali begitu.
Allah sudah berikan itu rahmat.
Jadi pada makna menunggu turunnya rahmat Allah.
Itu juga bagian dari rahmat.
Menunggu dijawabnya doa dan harapan kita.
Itu juga menjadi bagian ibadah.
Nah, ini yang harus kita pahami.
Bahwa kita tidak pernah boleh berputus asa.
Dari rahmat Allah.
Itu sakit dalam bilangan.
Puluhan tahun.
Ditinggalkan oleh keluarganya.
Habis semua yang dia miliki.
Tetapi dia tidak pernah berputus asa.
Dengan harapan akan rahmat Allah.
Nabi Zakaria ketika beliau berkata.
Sudah tua sekali saya.
Tulang saya sudah lemah.
Rambut saya sudah penuh dengan uban.
Istri saya pun sudah divonis.
Mandul.
Tapi saya punya satu keinginan.
Keinginan yang mustahil kan.
Punya anak di usia senja.
Tapi kata beliau.
Saya tidak pernah berputus asa.
Dan berharap dalam doa saya.
Fastajabna. Ketika buat Nabi Ayub.
Allah jawab panggilan doa itu.
Buat Nabi Zakaria Allah berikan anak.
Diberi nama Yahya.
Yahya itu menghidupkan.
Menghidupkan harapan ayahnya untuk memiliki keturunan.
Dan menghidupkan rahim ibunya.
Yang sudah divonis mandul.
Itu adalah harapan.
Kita tidak pernah boleh memvonis orang yang kita lihat bahkan buruk.
Dia adalah anaknya Abu Jahal.
Abu Jahal punya anak ini.
Abu Jahal itu kan musuhnya Nabi.
Amr bin Hisham yang terkenal di Mekah itu.
Tetapi kelak anaknya itu menjadi khiyarus sahabat.
Ada orang yang hari ini misalnya.
Kita baca dalam sejarah itu punya dosa yang luar biasa dengan Rasulullah.
Wahsi ini adalah orang yang membunuh Sayyidina Hamzah di perang Uhud.
Bukan saja dibunuh paman tercinta Nabi itu.
Tapi juga dimutilasi ya.
Perutnya disobek-sobek sebagai ungkapan dendam.
Dari Hindun, istri dari Abu Sufyan kepada Rasulullah yang.
Mengalahkan pasukan Quraisy dan keluarganya di perang Badar.
Nanti Wahsyi itu.
Ketika mendengar Rasulullah datang ke kota Mekah.
Menaklukkan kota Mekah.
Dia lari ke kota Taif.
Km lah dari Mekah.
Karena dalam benaknya Wahsyi.
Pasti Nabi masuk ke Mekah yang dicari pertama kali saya.
Karena atas tangan saya lah Nabi berduka dan pasukan muslim itu kalah di perang Uhud.
Tiba-tiba Rasulullah masuk ke kota Mekah itu dengan teriakan hari ini.
Hari yang penuh rahmat.
Semuanya dimaafkan oleh Rasulullah.
Maka Wahsyi mengatakan.
Alangkah luasnya rahmatnya Nabi.
Bagaimana dengan rahmat Tuhan?
Maka setelah Nabi balik ke Madinah.
Wahsyi itu datang ke kota Madinah.
Kan hari itu belum ada Facebook, belum ada Instagram.
Jadi rupa orang kan tidak mudah untuk diketahui.
Wahsyi datang ketika Rasulullah selesai sholat.
Kemudian Wahsyi bertanya, tanpa dia memperkenalkan diri.
Ya Rasulullah, kalau saya masuk Islam.
Apakah Allah akan menghapus semua dosa saya?
Wahsyi tanya lagi.
Maka beberapa sahabat itu ngelirik.
Ini orang tinggal masuk Islam kok pakai nanya berkali-kali.
Maka kata sahabat Nabi, kenapa kamu bertanya-tanya seperti itu kepada Nabi?
Nabi kan sudah bilang bahwa semua dosa masuk Islam diampuni dosa.
Memang kalian tahu siapa saya?
Kata sahabat yang lain, memang kamu siapa?
Saya Wahsyi yang membunuh Hamzah.
Itu wajah Rasulullah yang asalnya ceria.
Itu berubah menjadi sendu.
Kedukaan yang sudah berusaha untuk dilupakan oleh Nabi bertahun-tahun.
Kejadian di Uhud itu.
Tiba-tiba seperti hadir kembali dalam pandangan Nabi.
Darah dan luka Hamzah itu menjadi hadir kembali.
Kenangan pahit itu gitu loh.
Trauma itu menjadi terlihat.
Maka kata Rasulullah, kata sahabat yang lain mungkin.
Coba ngomong dari tadi, mungkin saya pukul dulu sebelum masuk Islam.
Kan begitu gambarannya.
Tapi kata Rasulullah, semua orang kalau sudah masuk Islam.
Itu akan diampuni dosanya.
Tetapi kemudian Rasulullah bilang begini.
Dan ini nggak boleh dipahami dengan pemahaman yang salah. Kata Nabi Wahsyi.
Tolong ya, selama kamu nanti berinteraksi dengan saya di Madinah.
Sebisa mungkin jangan temui saya.
Itu bukan Nabi benci.
Karena kalau Wahsyi hadir di depan Nabi.
Maka kenangan kematian Sayyidina Hamzah itu datang.
Kalau Nabi sedih kan malaikat Jibril ikut campur.
Kata malaikat Jibril, Nabi Muhammad kenapa sedih?
Kalau kata mungkin kata malaikat Jibril kalau dengan logika nakal dan bercanda.
Apa Wahsyi perlu kita gebukin ya Rasulullah? Kita bayangin tuh.
Kalau yang gebukin malaikat Jibril kan pasti hancur Wahsyi itu.
Yang mau saya katakan nanti pada waktu perang Yamamah.
Ada nabi palsu namanya Musailamatul Kadzab.
Nah, pasukan Islam itu berkali-kali kalah di benteng Yamamah.
Tidak mampu menaklukkan benteng yang akan memecah belah negara kesatuan Madinah yang dibangun oleh Rasulullah.
Maka Wahsyi itu mengambil tombak yang sudah dia kubur.
Dia tidak mau melihat tombak itu karena tombak itu yang menghilangkan nyawa Sayyidina Hamzah.
Diambil, dia katakan.
Kalau dulu ini saya pakai untuk membunuh Sayyidina Hamzah.
Di masa kekafiran saya, maka saya ingin membunuh orang yang merusak solidaritas kita.
Sesama umat muslim dan sebagainya. Maka dia pakai.
Dalam banyak riwayat sejarah, tombak itu kelak yang akan menghancurkan Musailamatul Kazab, nabi palsu itu.
Saya membayangkan nanti Wahsyi dengan Sayyidina Hamzah itu masuk surga sama-sama.
Sayyidina Hamzah mungkin bertanya kan, kok bisa?
Kamu yang bunuh saya ada di dalam surga.
Tapi mungkin Wahsyi mengatakan demikianlah rahmat Allah.
Karena dosa di masa lalu itu sudah diampuni oleh Allah dengan kebaikan yang saya persembahkan untuk Islam.
Jadi nggak boleh orang itu berputus asa dari rahmat Allah.
Tidak boleh orang itu memvonis bahwa orang itu jauh dari agama, jauh dari Allah.
Karena kita tidak pernah tahu rahmat Allah seperti apa yang akan turun dan bertemu dengan dia di akhir kehidupan setiap orang.
Baik, semoga kita selalu menjadi orang yang senantiasa tidak berputus asa ya.
Baiklah, kita akan lanjutkan tapi kita harus break dulu. Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Takut dan Berharap Kepada Allah.
Dan melanjutkan di segmen ini kita akan langsung dengarkan pertanyaan dari pemirsa ya.
Dan kita akan saksikan dalam tayangan berikut ini.
kalau ustaz ingin bertanya dalam melaksanakan ibadah manakah yang lebih utama
Melaksanakan ibadah, manakah yang lebih utama? Seseorang harus menghadirkan rasa cinta kepada Allah.
Atau malah harus merasa takut?

Dankscheen.
Nah itu dia ya, karena memang kadang-kadang sering kita beribadah itu karena takut sama Allah begitu ya.
Nah, ini yang mana yang lebih baik?
Yang menjadi pokoknya itu adalah cinta.
Karena nanti kalau semua dibangun atas nama cinta, itu pasti akan melahirkan keindahan.
Seorang istri yang memasak karena cinta dan sebatas karena kewajiban itu berbeda.
Saya dulu pernah hidup di satu negeri di mana kita itu sepakat ya, misalnya dalam satu bulan itu kita ingin masak masakan Indonesia.
Karena di luaran tidak tersedia.
Maka kita semua memasak. Ada gilirannya. Saya hari Senin misalnya, teman saya hari Selasa gitu ya.
Saya bisa membayangkan kok mana teman yang memasak atas nama cinta, mana yang memasak atas sekedar kewajiban dan rasa tidak enak.
karena teman yang lain sudah berhenti memasak dan tidak bisa memasak juga ya

Melihat dari potongan bawangnya, dari cara dia mengolah masakan.
Nah, sama dengan kita beribadah kepada Allah. Yang harus kita jadikan yang utama itu adalah rasa cinta kita kepada Allah.
Ketika punya rasa cinta kepada Allah, maka apa pun yang kita temui dalam hidup itu tidak menjadikan kita berputus asa kepada Allah.
Misalnya, ketika kita cinta kepada Allah.
Kemudian itu kita bangun harapan dengan ketaatan kepada Allah.
Percaya loh, orang yang sholat karena cinta kepada Allah dimulai dari dua rokaat.
Dia pasti bermimpi dan berharap bisa 200 rokaat atas nama cinta.
Sebagaimana orang yang takut kepada Allah, dia itu akan merasakan ketakutan yang luar biasa.
Dan ini kedua-duanya harus dibangun atas nama cinta.
Misalnya, kita sering dari tadi mungkin lebih banyak berharap tentang harapan ya.
Bagaimana dengan rasa takut?
Ada orang yang rasa takutnya itu dibangun bukan takut semata-mata surga dan neraka.
Tapi dia takut kehilangan muka di hadapan Allah.
Itu ada hadis di masa lalu. Pekerjaan ini juga bukan pekerjaan yang benar.
Tetapi boleh jadi dia didorong oleh rasa yang luar biasa.
Nabi Muhammad itu menceritakan dalam hadis yang sahih, ada orang di masa lalu karena begitu banyak dosa yang bertumpuk.
Maka dia katakan dengan apa?
Saya bertemu dengan Allah.
Kan kita bisa bayangin ya, kalau ada orang yang selalu baik dengan kita, kemudian kita khianati.
Itu pasti kita takut ketemu dengan orang tadi. Karena alasannya nggak punya muka saya.
Orang tadi mengatakan saya sudah tidak punya muka di hadapan Allah.
Maka dia berwasiat kepada anak anaknya.
Terus diapakan Bapak?
Abu bekas bakaran itu.
Tolong satu ditaruh di barat dan satu taruh timur.
Ini kan menunjukkan karena barat dengan timur tidak akan bertemu.
Kata hadis tersebut dilakukan oleh anak itu.
Apa yang terjadi?
Allah memerintahkan malaikat untuk mengumpulkan debu itu dan mengembalikan jasadnya dan dibawa masuk ke dalam surga.
Karena dia bukan soal rasa takutnya, tapi dia merasa kehilangan muka di depan Allah yang Rahman dan Rahim.
Rasa takut yang seperti itulah sebetulnya dan harapan yang kuat kepada Allah.
Itu yang menjadikan kita akan mendapatkan kebahagiaan hidup.
Jadi nggak boleh orang itu takut dosa sebatas itu atau terlalu berharap dengan mudah. Karena takut dosa, surga neraka.
Karena dalam kaidah misalnya gini, Mbak Eva ya.
Tidak ada dosa yang besar kalau kita bertemu dengan rahmat Allah.
Dan tidak ada dosa yang kecil kalau kita bertemu dengan keadilan Allah.
Orang yang bodoh selalu ingin meminta keadilan di hadapan Allah.
Orang yang mengerti bahwa dia seorang hamba justru takut kalau Allah memperlihatkan keadilannya.
Yang dia harapkan adalah rahmatnya.
Maka di dalam hadis itu ditegaskan betul.
Tidak seorang pun di dunia ini yang akan masuk surga karena.

yang akan masuk surga karena allah
Sahabat tanya, wala anta ya Rasulullah, tidak juga engkau?
Tidak, kata Nabi, kecuali Allah merahmati saya.
Jadi semua pekerjaan itu, ketaatan itu bukan kita bertransaksi dengan Allah loh.
Tapi itu transaksi sepihak, Mbak Eva.
Allah yang bicara, Faiz, kalau kamu rajin sedekah masuk surga.
Bukan sedekah saya yang dijadikan harga untuk saya masuk ke dalam surga.
Nah, itu yang kemudian.
Kita katakan bahwa cintalah yang harus membangun.
Al-khawf, terasa takut, dan ar-raja, dan pengharapan.
Tidak terasa Kiai, kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Dan seperti biasa sebagai penutup, Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Para pemirsa sekalian, dahulu saya diingatkan oleh guru saya.
Bahwa kita tidak boleh bertumpu semata.

Karena rahmat Allah itu jauh lebih luas dari apa yang kita lakukan semata karena Allah.
Oleh karena itu kita dalam berdoa selalu bermohon agar rahmat Allah senantiasa bersama kita.
Membersamai kita sampai kelak kita bertemu dengan kebahagiaan yang hakiki di sisi Allah.
Wassalamun alal mursalina.
sebagai allah ijadah doa kita
Usai sudah perjumpaan kita hari ini, pemirsa.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.